Bel, Bel, Bel.
aku suka bersedih banget
Kamu datang ke sini.
Roman ya.
Ini sekolahan tau gak?
Ya emang kenapa sih?
Aku kan kangen Roman sama kamu.
Mau ke mana?
gue duluan ya
Roman udah pulang.
Gue gak mau kehilangan dia lagi.
Gokil, gokil permainan lo, Sam. Luar biasa.
Pokoknya pemain-pemain yang ada di sini semuanya.
Lo gak ada tandingannya, Sam. Gue akuin.
Nih minum buat lo.
Tumben lo sendiri.
Lo ribut lagi?
Itu bukan urusan lo, itu urusan gue.
Wih, anak Medan is in the house.
Baik, baik, baik.
Oh, gimana bokap lo? Sehat?
Kalau gitu berarti lo sekarang udah siap siaran dong ya?
Udah siap ya?
Non, ada lagi yang bisa dibantu nggak?
Kayaknya enggak sih.
Emangnya kenapa, Mbak?
Itu Non, Bibi mau dengerin lagi siaran radio.
Bentar lagi kan siaran Suara Hati dimulai.
Oh, yaudah gak apa-apa, dengerin aja.
Yaudah, makasih ya, Non.
Udah lama juga gue gak denger Gibran siaran.
Gibran kembali lagi sekarang.
Tuh kan Gibran siaran panjang.
Banget ya bisa ada Gibran lagi yang menemani gue setiap hari di Suara Hati.
Dan gue yakin banget pasti Axelover udah kangen ya sama Gibran.
Hari ini kita bakal bahas apa sih?
Pilih sahabat atau cewek?
Ih, cadas banget kan ya Solver.
Tapi emang itu adalah problematika sih sebetulnya ya.
Seandainya sekarang ini lo sebagai cowok ketika pacaran itu adalah sejuta.
Rasanya tuh luar biasa banget gitu ya.
Lo pasti akan seneng banget di situ.
Cuman sahabat itu adalah harta yang harus kita jaga juga.
Karena mereka kita juga pasti akan sendiri, ya.
Dan mereka adalah orang yang mengerti diri kita banget gitu.
Cuma di sini adalah pertanyaan yang gue mau kasih tahu sama Gibran nih.
Bran, lo lebih pilih pacar atau sahabat ketika
Lo, sahabat lo itu suka sama cewek yang sama dengan lo.
Wah, jawabannya Gibran wise banget ya.
Lo yakin lebih pilih sahabat ketimbang cewek yang lo suka itu?
Karena kalau jodoh nggak akan ketukar.
Dan rencana Tuhan sudah pasti indah pada waktunya.
Cuma sekarang begini.
Saat kita membangun sebuah hubungan dengan menyakiti perasaan orang lain yang.
Orang orang itu udah baik banget sama kita.
Jadi itu adalah opini dari lo ya.
Dan lo lebih untuk milih sahabat lo yang istilah katanya itu lebih lama untuk kenal sama lo juga gitu ya.
Dan lo lebih nyerahin semuanya kepada Tuhan.
Oke, Lover, nggak kerasa udah sejam ya kita nemenin kalian semua.
Tapi sebelum kita pamit.
Seperti biasanya, Gibran udah siapin puisi yang spesial buat lo.
Ini bukan tentang romansa.
Tapi ini tentang arti bersama.
Saat tangan terbiasa merangkul.
Karena ego yang terkumpul.
Langkah kita biarlah terus beriringan.
Tanpa ada amarah di Angan.
Jangan biarkan dahan kita patah.
Jangan biarkan persahabatan terbelah.
Arti bersama yang sesungguhnya.
Belum pastikan kupunya.
Itu tadi dia ya puisi dari Gibran buat lo.
Dan sekarang untuk kita berdua untuk pamit.
Langsung aja ada lagu yang spesial buat kalian semua di malam hari ini.
Gue jadi kepikiran Roman sama Samuel.
Mereka beneran berantem gak ya?
Apa gue telepon aja ya?
Kalau gue tanya sama dia.
Ya ampun, bangun.
Bel, Bel.
Aku seneng banget tau gak sih kamu datang ke sini, Roman, ya ampun.
Apaan sih? Ini sekolahan tau gak?
Ya, emang kenapa sih?
Gue duluan ya.
Roman udah pulang.
Gue gak mau kehilangan dia lagi.
Tuh, ceritain dong ke kita tentang kemarin.
Yang kau sama.
Lu tau gak, kita tuh kepikiran mulu kalau tau lu berantem sama Sam.
Ya jadi gini.
Gue itu kemarin.
Begitu pulang ke Jakarta, gue langsung ke rumah sakit.
Karena gue baru tahu.
Kalau ternyata Wulan ikut bantuin gue buat.
Cari uang untuk operasi bokap gue.
Gue peluk dia.
Hah? Tunggu, tunggu, gue gak salah denger nih.
Lu peluk dia.
Jadi Wulan ngasih bantuan ke Roman.
Dan Roman juga nerima.
Roman juga meluk Wulan.
Ya ampun Roman, lo jahat banget sih sama gue.
Bantuan gue lo tolak mentah-mentah, Man.
Gue juga bakal ngelakuin apa yang dia lakuin lah.
Nggak bisa ngangkat yang berat-berat. Bu, nggak apa-apa, saya bisa sendiri. Yakin? Bu, biar saya aja yang temenin Roman.
Sih, nggak usah.
Aduh, Roman, gue tahu kok lo kuat, tapi kan LCD itu berat.
Jadi mending Sisi aja yang bantuin daripada tangan lo keseleo.
Ntar Sisi khawatir lagi, ya.
Udah.
Ya udah, Sukasih, tolong kamu bantu Roman ya.
Bu, Sisi aja, bukan Sukasih, ya.
Ya udah, Siti ya.
Yaudah, makasih ya, Bu.